Ada apa, Kal?
Oh, enggak, Boy.
Gue cuma mau ngasih tahu ke lo.
Kalau urusan nyokap tirinya Reva itu udah beres.
Gue jamin dia bakal balik ke rumah.
Kok bisa sih?
Perasaan bokapnya Reva nyari nyari gak ketemu ketemu.
Emang gue dukun?
Udah deh, lu gak usah kepo.
Berat hati Adriana harus meninggalkan Boy.
Dan sekarang kehidupan Adriana begitu menderita setelah menikah dengan laki-laki.
Yang sama sekali gak Adriana cintai.
Sampai pada akhirnya kita cerai, Tante.
Adriana pengen.
Balikan lagi sama Boy.
Pengen seperti dulu lagi sama Boy.
Walaupun Adriana tahu itu hal yang sangat sulit.
Tapi dari dulu sampai sekarang di hati Adriana cuma ada Boy.
Pasti tante punya perasaan.
Kalaulah posisi yang Adriana alami saat ini itu adalah tante.
Tante pasti juga bingung.
Tante pasti juga gak tahu apa yang harus tante lakuin.
Mohon dengan sangat, Tante.
Adriana begitu sangat menyayangi dan mencintai Boy.
Sangat menyayangi dan mencintai Boy.
Sampai kapan pun, sampai Adriana mati.
Kalau Adriana mengganggu.
Dengan Adriana sudah menceritakan semua yang terjadi sama Adriana.
Rena agak sedikit.
Dan Adriana berharap tante mendengarkan semua omongan Adriana ini.
Makasih ya, Tante, udah mau denger.

Adriana minta maaf kalau Adriana gak jujur sama tante selama ini.
Terakhir kali Tante Marissa online itu 5 menit yang lalu.
Ya pasti dibacalah sama Tante Marissa.
Kita bahasnya nanti aja deh.
Ini saya nggak bisa mikir.
Nanti ini kita bahas agak siangan atau sorean aja kali ya, Bu.
Nggak usah, nggak usah.
Iya, Bu, sekalian sambil saya cari solusinya gimana?
Gak usah, gak usah Della, Erwan gak usah.
Saya tuh pengen pulang aja.
Ibu nggak kenapa-napa kan?
Enggak, saya nggak kenapa-kenapa, Della.
Saya lagi gak bisa mikir. Besok aja kita lanjutin ya.
Ya sudah, permisi ya, Bu.
Ngapain tuh si Adriana?
Baca gak ya?
Ah, ngapain juga.
Sibuk aja sibuk.
Suka sama Adriana. Mungkin Tante Marisa juga menyesal sudah mau menjodohkan Adriana dengan Boy. Aku tahu kalau Tante Marisa pasti marah banget sama aku. Maaf banget. Ngomong apa?
Sih dia? Udah deh, dengerin aja deh.
Tiba-tiba suatu hari.
Aku gak ngerti, Kak.
Apa yang ada di dalam pikiran.
Aku gak ngerti sama sekali.
Itu berat banget.
Mamaku suruh aku meninggalkan Boy dan.
Mamaku suruh aku menikah dengan laki-laki.
Umurnya jauh tua di atas.
Aku harus terpaksa.
Yang sama sekali gak aku cintai.
Sama sekali gak aku cintai.
Aku sempet nolak.

Selama ini karena ini pilihan Adriana ini hidup.
Akan ngejalanin hidup ini adalah Adriana. Kasian juga ya dia.
Kalau kamu gak Enggak.
Kamu pikir gampang?
Tapi kan yang ngelakuin ini.
Ibunya yang udah ngelahirin dia.
Sebenarnya kasihan tau.
Coba kalau saya jadi dia.
Masa sih Tante Marisa mau lagi dibohongin sama drama queen?
Siapa tahu dia acting lagi.
Tahu aku sih.
Pulang aja deh.
Kok bibi gembira banget sih Boy pulang?
Kayak Boy abis dari mana aja.
Bukannya begitu, Aden.
Bibi teh rek ngasih kabar gembira ke Aden.
Kabar gembira apa, Bi?
Mang Diman mau nikah lagi?
Jauh teuing si Mang Diman mah.
Jauh jodona oge manehna mah.
Nanti kalau malaikat lewat diaminin mau?
Halus malaikat lewat langsung catat tanda tangan.
Bi, kabar gembira apa, Bi?
Hah, tuh kan hampir poho Ira.
Geus pergi dari sini dari tadi, Aden.
Den, kasihan Den, dia lagi sakit, Den.
Kasian sih kasian Mang Diman.
Cuman keberadaan Adriana di sini kan bikin papa sama mama berantem terus.
Eta bener.
Geus kolot oge maneh mah.
Tuh paham paham.
Ya udah Bi, kalau gitu Boy ke atas ya.
Kalau Aden mau makan atau minum.
Ntar bibi siapin ya.
Bibi tenang aja.
Boy bisa ambil sendiri kok.
Mumpung bibi teh keur.
Ada apa, Kal?
Gue cuma mau ngasih tahu ke lo.
Kalau urusan nyokap tirinya Reva.
Itu udah beres.
Gue jamin dia bakal balik ke rumah.
Perasaan bokapnya Reva nyari nyari gak ketemu ketemu.
Sakti, emang gue dukun.
Udah deh, lu gak usah kepo, kayak Ian aja lo.
Yang penting lu terima beres aja.
Gue penasaran kali.
Soalnya bokapnya Reva nyari-nyari gak ketemu.
Masa lu tiba-tiba nyari ketemu sih?
Yang penting intinya.
Oh ya udah deh, Kal.
Tapi makasih ya lo udah bantuin gue.
Santai aja, boy.